Publik nih Bang, saya lagi-lagi nih ambil dari Twitter, jadi bukan saya yang nanya ya.
Orang dari 40 nama ini ada 6 orang jenderal polisi yang lolos.
Anda satu-satunya jenderal polisi aktif yang terpental dari seleksi calon pimpinan KPK.
Anda melihat ini hal yang wajar atau tidak wajar, Pak Ike sebenarnya?
Dari perspektif Anda pribadi.
Boleh dijawab, nggak boleh dijawab juga syukur.
Pertama, terima kasih dulu sudah ngikutin ujian kan.
Terima kasih dulu.
Yang kedua, pasti datang ke sini kan sebagai bukan dari utusan Polri.
Orang yang mengikuti ujian Capim KPK, saya datang ke sini.
Dan walaupun sudah nggak lulus, saya masih nemani Slank karena penggiat anti korupsi di Lampung.
Saya baru sampai.
Ini sama-sama Slank.
Itu menggantikan Abdi atau ikut anti korupsi sebenarnya?
Enggak, maksudnya menunjukkan passion anti korupsinya masih terus.
Bukan satu-satunya tempat di KPK gitu Pak. Iya.
Mungkin setelah itu cocok jadi juru bicara ya Pak Ika.
Silakan Jenderal Ike.
Gimana gimana? Setelah melewati seleksi calon pimpinan ini, wajar nggak kalau publik bertanya-tanya nih?
Ini kan ada 6 jenderal nih Pak.
Anda satu-satunya jenderal yang aktif yang terpental.
Ini wajar apa nggak wajar dalam perspektif Anda nih?
Jadi Ya sudahlah. Itu low profile.
Pokoknya tapi kan pengabdian itu bukan harus jadi ketua KPK.
Saya pensiun tinggal 4 bulan lagi kan.
Tinggal 4 bulan lagi pensiun.
Saya bisa nemenin Bang Donald, bisa nemenin Pak Saud kalau sudah nggak ini lagi.
Jadi LSM-nya penggiat korupsi kan bagus juga.
Kan kita punya pengalaman.
Pengalaman pernah direktur Tipikor Mabes.
Kemudian pengen menjadi ketua KPK karena 4 bulan lagi mau pensiun.
Badan sehat, masih mau mengabdi.
Tugas di polisi sudah 35 tahun.
Lurus saja jalannya.
Bulan lagi pensiun pengen jadi pimpinan KPK bukan karena ingin cari pekerjaan baru kan, Pak?
Kalau kerja di polisi 35 tahun harusnya sudah bosan juga kerja itu kan.
Tapi ada pengalaman.
Nah, ini ada Pak Bang Donald nih.
Itu dengan undang-undang yang
Undang-undangnya super gitu kan.
Mungkin kalau saya di sana akan lebih lagi.
Karena kok tidak selesai-selesai ya korupsi itu ya.
Jadi Anda dengan pengalaman Anda, dengan merasa kemampuan Anda bisa membantu KPK ke depan.
Untuk bisa memberantas korupsi lagi lebih lepas landas gitu Pak ya.
Yang jelas bukan membantu KPK.
Karena ini untuk kepentingan rakyat.
Nah, Pak Ike, kalau tadi kalau kita belajar itu mungkin bisa distabilkan juga tadi ya.
Agak lupa ininya Pak Ike, apa rekam jejaknya Pak Ike dalam sebuah grafis sambil Pak Ike saya tanya gitu ya.
Anda kan kalau kita lihat dari rekam jejak Anda, Anda pernah menangani kasus-kasus korupsi sebagai dir Tipikor kalau tidak salah, Pak.
Tentu saja Anda punya pengalaman dalam memberantas korupsi.
Prestasinya mungkin bisa di pernah bikin apa dulu, Pak?
Sehingga Anda merasa percaya diri sekali bahwa saya punya pengalaman nih dalam berantas berantas tikus tikus kayak gini nih.
Saya kenapa mau jadi ketua KPK?
Karena saya punya pengalaman.
Saya lihat negara ini punya PDB 45 ribu triliun.
Negara ini punya di atas di negara Indonesia dari Sabang sampai Merauke.

Tapi saya lihat hampir setiap tahun dari tahun 2010 lah yang saya lihat kemarin di Kompas itu ya.
Hanya sekitar 2.000 triliun aja yang bisa diambil.
Saya sudah pernah tanya dengan pakar-pakar ekonomi, sebenarnya 8.000 kita bisa dapat.
Kenapa kok 2000?
Rasanya ingin itu membantu pemerintah, membantu negara, membantu presiden, membantu rakyat.
Biar uang kita jangan 2000.